Jumlah temuan kasus COVID-19 varian Omicron di Indonesia kembali bertambah.
Saat ini total 8 orang dipastikan terinfeksi varian Omicron.
Juru bicara vaksinasi COVID-19, Siti Nadia Tarmizi kepada cnnindonesia.com menyatakan,
Ada 3 tambahan kasus, 1 orang dari Malaysia dan 2 orang dari Kongo.
Mereka adalah pekerja migran Indonesia dan saat ini menjalani karantina di Rumah Sakit Wisma Atlet.
Sebelumnya ditemukan 5 kasus COVID-19 varian Omicron, sehingga saat ini total 8 kasus Omicron ditemukan di Indonesia.
Dan kami sudah terhubung dengan
Koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama.
Dito, bisa Anda ceritakan seperti apa temuan terkini COVID-19 di Indonesia dan bagaimana langkah antisipasinya?
Ya, halo, selamat siang Bram.
Tadi sebagaimana disampaikan oleh Bram sendiri bahwa memang dari pihak Kemenkes dan Satgas juga menyampaikan bahwa hari ini sudah ada tambahan kasus varian Omicron yang ditemukan di Indonesia.
Di mana pada hari ini diumumkan ada tiga tambahan, yaitu satu pekerja migran Indonesia yang berasal dari Malaysia.
Kemudian dua pekerja migran Indonesia yang berasal dari negara Kongo.
Sehingga memang saat ini total berjumlah
Memang sebelumnya pada hari Selasa, Kemenkes juga mengumumkan bahwa terdapat tambahan dua kasus varian Omicron sendiri.
Yaitu yang berasal dari dua wisatawan yang berasal datang dari Inggris.
Terus kemudian pada Sabtu yang lalu juga diumumkan ada dua tambahan, yaitu satu dari Amerika Serikat dan satu dari United Kingdom atau dari Inggris.
Dan itu juga menambah yang temuan yang pertama pada tanggal 27 November.
Di mana salah satu petugas kebersihan di Wisma.
Atlet dinyatakan terpapar varian Omicron yang diduga tertular dari pekerja migran Indonesia yang berasal dari benua Afrika.
Nah, sementara itu dapat informasikan dari 8 ini.
Pemerintah terus melakukan antisipasi agar varian Omicron tidak menyebar luas di masyarakat.
Karena sebagaimana ketahui bahwa Omicron sendiri sudah menyebar di lebih dari 90 negara di seluruh dunia.
Dan kita bisa melihat bahwa di sejumlah negara tersebut terjadi lonjakan kasus yang sangat signifikan.
Di antara misalnya di Amerika Serikat, di Inggris, di Denmark, di Norwegia, dan banyak negara.
Lain yang mulai mengalami kepanikan atau kekhawatiran bahwa kasus Omicron ini sudah semakin bertambah.
Dan bahkan di Inggris sendiri, kasus Omicron sudah menjadi varian yang paling dominan.
Akan mengalahkan varian Delta yang sebelumnya mendominasi.
Di mana memang sekitar 90% kasus COVID-19 yang ada di Inggris.
Sudah ditengarai merupakan varian Omicron itu sendiri.
Dan memang hal ini tentunya kita khawatirkan terjadi di Indonesia.
Oleh karena itu pemerintah Indonesia terus perketat pelaku perjalanan dari luar negeri.
Yang hendak kembali ke Indonesia.
Di antaranya menerapkan sistem karantina yang lebih ketat.
Di mana untuk karantina untuk WNI yang dari luar negeri.
Mereka diwajibkan untuk melakukan karantina minimal 10 hari dan 14 hari apabila mereka datang dari negara.
Yang terkonfirmasi adanya varian Omicron itu sendiri.
Nah, untuk menampung jumlah WNI yang terus bertambah.
Yang bahkan semakin bertambah karena dari informasi dari Satgas COVID-19 sendiri mengatakan.
Bahwa terjadi peningkatan cukup signifikan.
Seperti misalnya di Bandara Soekarno-Hatta.
Pada bulan Oktober itu sekitar ada 1.200, maksud saya ada 1.000 sampai 2.000 orang yang datang setiap hari.
Tapi saat ini di bulan Desember sudah mencapai sekitar 4.000 per hari.
Sehingga itu menjadi suatu concern atau sesuatu yang harus dipikirkan.
Yaitu untuk menampung dan karantina mereka dengan baik agar varian Omikron tidak menyebar di masyarakat.
Nah, saat ini saya berada di LPMP DKI Jakarta.
Yaitu Lembaga Pengujian Mutu Pendidikan yang dimiliki oleh Kemendikbud.
Nah, ini merupakan salah satu lokasi yang tengah disiapkan.
Untuk menjadi tempat lokasi karantina bagi WNI.
Maksud pekerja migran Indonesia.
Ataupun juga pelajar ataupun juga ASN yang akan kembali ke Indonesia untuk menjalani karantina.
Nah, di sini terdapat ada satu gedung yang disiapkan.
Yaitu bernama Gedung Asrama Bougainville.
Di mana pada gedung tersebut terdapat tiga lantai dengan masing-masing 16 kamar di setiap lantai.
Dan setiap kamar memiliki 4 tempat tidur sehingga memiliki kapasitas sekitar
Saat ini persiapan sudah tengah dilakukan.
Tinggal hanya menunggu waktu untuk digunakan saja.
Ada pun juga tempat ini juga sudah disurvei oleh Satgas COVID-19 untuk melihat kelayakannya.
Dan memang sudah dinyatakan layak digunakan sebagai tempat karantina.
Dan memang mengingat bahwa LPMP sendiri sudah digunakan sebagai tempat isolasi.
Ketika Jakarta menghadapi puncak gelombang kedua.
Mungkin masih hangat diingatan kita pada bulan Juni dan Juli lalu.
Di mana kasus tinggi-tingginya dan memang tempat ini sudah digunakan.
Dan saat ini akan kembali digunakan untuk menjadi tempat cadangan untuk menampung WNI yang kembali dari luar negeri.
Ya, kita berharap bersama.
Tentunya segala antisipasi yang Anda sebutkan tadi.
Mampu memperlambat ataupun mencegah penyebaran dari COVID-19 varian Omicron ini.
Terima kasih atas laporan Anda.
Arya Dita Utama langsung dari Jakarta.
Selamat kembali bertugas.